Menjelang mudik Lebaran 2016, terminal-terminal di Jakarta dituntut memenuhi standar kelayakan operasi.
Ada yang masih harus melakukan pembenahan dan ada juga yang sudah memenuhi persyaratan menurut standar yang diberikan Kementerian Perhubungan.
Jelang arus mudik 2016, berbagai moda transportasi menjadi pilihan masyarakat.
Salah satunya adalah dengan menaiki bus antar kota dan antar provinsi.
Maka dari itu terminal-terminal tempat bus ini berada sebaiknya lekas melakukan pembenahan.
Seperti yang terlihat, fasilitas yang ada masih jauh dari sempurna, bahkan tidak ada.
Sejak berpindah lokasi ke Pasar Jumat pada 2013 lalu karena pembangunan MRT, Terminal Lebak Bulus ini beroperasi dengan fasilitas seadanya.
Dari kesiapan fasilitas pendukung terminal, hanya tersedia ruang tunggu sederhana seperti ini saja.
Dan juga gerai-gerai PO yang beroperasi berada persis di pinggir jalur bus berlalu lalang, bukanlah di tempat yang terpisah.
Menurut Kepala Terminal Lebak Bulus Simon Ginting, persiapan di terminal ini belum bisa terlalu maksimal karena sifatnya yang masih darurat.
Namun nantinya jelang arus mudik 2016, persiapan yang bisa dipastikan adalah penambahan pos polisi untuk keamanan serta pemasangan penerangan tambahan.
Bisa dikatakan terminal ini belum siap.

Hal yang berbeda terjadi di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Kesiapan jelang arus mudik Lebaran di sini rupanya sudah menjadi pekerjaan rumah yang dicicil oleh pengelola.
Fasilitas-fasilitas yang ada sudah cukup memadai.
Penyediaan sarana prasarana mulai dari pos pengecekan surat berkendara pengemudi, posko kesehatan, ruang peristirahatan supir, sampai posko uji emisi sudah mulai disiapkan.
Kalau nggak persentase kita.
Nggak bisa lihat ke persentase, pokoknya siap.
Kami sudah siap melaksanakan angkutan Lebaran yang diinstruksikan kemarin.
Pemanasan-pemanasan seperti kita gabung dengan Ditnarkoba yang di Polda Metro Jaya, pengecekan tes narkoba.
Namun ternyata persiapan ini dirasa belum cukup memadai bagi beberapa calon penumpang.
kalau menurut saya kan karena saya baru juga sering ke tiongkok saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
Sering ke Terminal Rambutan, kayaknya petunjuk arah lebih memadai untuk biarin orang nggak terlalu bingung untuk mencari.
Menurut saya kalau yang harusnya ada di benak kan customer service center untuk pertanyaan.
Karena kita selalu bingung mau jurusan yang di dalam kota apa di luar kota. Sama.
Masih ada waktu kurang dari 2 minggu para pengelola terminal di Jakarta khususnya dapat membenahi fasilitas.
Yang sebaiknya segera mereka lakukan.
Karena mengingat lonjakan penumpang arus mudik ini akan terjadi H-12, yakni tidak terlalu lama lagi dari sekarang.
Maka dari itu menjadi harapan kita semua, penumpang terutama yang menggunakan moda transportasi darat.
Yakni bus antar kota dan antar provinsi agar mendapatkan fasilitas berkendara yang baik dan dapat selamat sampai tujuan.